Adu mulut tak terhindarkan antara dua kubu warga yang berseteru lahan saat petugas pertanahan datang mengecek lahan proyek tol Probowangi di Desa Blimbing Besuki, Situbondo, Selasa siang.
Hal ini terjadi lantaran pemilik lahan yang lama, Rudi Hartono, warga Kalimas, tidak mengakui telah menjual lahannya pada Bahrudin, warga Sumber Malang.
Padahal pihak pembeli mengaku telah membeli lahan itu sejak 2016 silam.
Proses pengecekan lahan oleh Badan Pertanahan ini pun sempat terhenti beberapa kali lantaran kedua belah pihak terus cekcok nyaris berujung kericuhan.
Beruntung pihak kepolisian dan desa berhasil melerai kedua kubu yang sama-sama membawa masa keluarga masing-masing.
Pihak pembeli mengaku sudah memberikan uang 90 juta pada penjual dari kesepakatan jual beli di depan seluruh pemerintah desa sejak 2006.
Meski sudah dimediasi pihak desa.
Namun kedua belah pihak tetap belum menemui titik temu.
Rebutan lahan ini muncul saat pencairan dan ganti untung lahan tol Probowangi akan diproses bulan Mei lalu.
Penjual lahan yang mendengar rencana itu pun membuat surat keberatan ke BPN hingga akhirnya berbuntut sengketa.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.